Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu menegaskan Badan Intelijen Negara atau BIN.
Membeli 521 pucuk senjata api dari PT Pindad.
Ryamizard bahkan menunjukkan dokumen yang memuat informasi rahasia.
Mengenai pembelian ratusan senjata ke awak media.
Dokumen Berkop resmi BIN tersebut menunjukkan adanya permohonan izin.
Pembelian senjata SS-2V2 kaliber 5,56 x 44 mm.
Sebanyak 521 pucuk buatan PT Pindad serta pembelian 72.750 amunisi.
Menurut Ryamizard, keputusan untuk menunjukkan dokumen rahasia ini.
Bukan untuk memperkeruh suasana terkait ramainya polemik soal pembelian senjata.
Ia ingin menunjukkan tidak ada lagi kesalahan komunikasi antar institusi negara.
Apalagi sampai berujung kepada beredarnya informasi yang tidak akurat.
Ini masalah pembelian, ya. Masalah.
Ini kepada Menteri Pertahanan sudah tanggal Mei.
Yang tanda tangan ada wakil BIN.
Kita sudah sampaikan.
Segala macam satuan pucuk 520 pucuk, amunisi 72.250 butir sudah ada.
Nah, terkait ini tentunya menjadi banyak sekali netizen yang meramaikan.
Tagar kami bersama Panglima, tapi tidak sedikit juga yang mengkritik.
Mari kita lihat bersama-sama dari akun yang pertama.
Dari @TeddyGusniadi yang mencuit, tugas Panglima TNI ini harusnya mengademkan.
Bukan malah membakar, yang dilakukan Gatot adalah membakar.
Nah, ini nih, ini tidak pantas.
Kemudian selanjutnya dari Sastrawan.
Don Muhammad yang mencuit, TNI seperti Republik Proklamasi.
Tidak boleh memihak satu golongan dalam percaturan politik.
TNI penjaga persatuan, bukan perusaknya.
Dan yang selanjutnya ini komentar berbeda dari pihak pro Panglima.
@netizen Tova yang mencuit Panglima TNI dilabeli bikin gaduh.
Rasanya sudah sejak 2012 lalu kegaduhan tidak pernah berhenti.
Itu bukan oleh Panglima TNI.
Kemudian selanjutnya dari
Didin Azhar yang mencuit Panglima TNI.
Jenderal Gatot memang cerdas.
Cukup katakan ada yang mau impor senjata ilegal dan yang kesindir langsung gelar konferensi pers.
Dan yang terakhir ini dari @FaisalBasri yang mencuit internal TNI berjawab pantun di media sosial.
Yang penting TNI jangan lagi terseret ke ranah politik.
Nah, ini yang bahaya ya.
Dan sekarang kita akan berbincang.
Terkait polemik pernyataan Panglima TNI ini dengan Muradi Clark.
Selaku Ketua Pusat Studi Politik dan Keamanan dari Universitas Padjadjaran Bandung.
Selamat malam Pak Muradi.
Malam, Mbak Hanum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di Connected.
Pak Muradi, ini terkait dengan pernyataan yang dilontarkan oleh Panglima TNI.
Kok seperti curhat begitu ya?
Karena emang lagi menghadapi situasi dikumpulkan para purnawirawan.
Dari pandangan Pak Muradi.
Pantas nggak sih, patut nggak sih seorang panglima ini menyampaikan hal-hal seperti ini di depan para sesepuh TNI?
Ada empat hal ya.
Harusnya forum itu tertutup.
Kalau tertutup artinya apa?
Artinya ada yang kemudian bisa dibicarakan dalam bentuk keluarga besar.
Itu kan nggak terjadi.
Isu yang dimunculkan juga masih sumir.
Kalaupun itu betul.
Itu perlu ada klarifikasi sebelum disampaikan.
Katakanlah ada mekanisme namanya misalnya.
Ada BIN, ada TNI dan sebagainya.
Nah, yang ketiga.
Ini menyangkut soal kepatutan.
Sebagai seorang panglima.
Ada yang harus kemudian dia lalui sebelum dia menyampaikan itu.
Kalau itu bersifat adalah commander command ya.
Di antara panglima dengan jajarannya.
Akan berbeda bentuknya.
Tapi kemudian ini menjadi viral karena forumnya tidak tertutup.
Nah, yang keempat.
Ini menyangkut soal dinamika politik saat ini.
Momentum yang hari ini ada.
Saya kira itu menjadi bagian dari rangkaian sekian event yang kemudian.
Di mana Panglima terlibat di dalamnya.
Terlibat baik langsung maupun nggak langsung.
Saya misalnya mencatat ada dari sejak September 2015.

2017, almost tahun lah.
Yaitu mereka momentumnya berkali-kali.
Dan Panglima kelihatan sekali tidak dalam posisi yang pas ketika bicara soal politik.
Mulai dia curhat soal kewenangannya hilang karena misalnya.
Adanya perubahan posisi TNI karena ada Kemhan dan sebagainya.
Sampai pada tahapan kemudian berbalas pantun di muka publik antara beliau dengan.
Menhan misalnya terkait dengan nonton bareng dan sebagainya.
Saya kira empat hal itu menjadi catatan kita bahwa.
Dalam mekanisme politik demokrasi yang baik.
TNI atau militer berada dalam posisi.
Apa namanya, di bawah kontrol objektif dari pemerintahan.
Baik, kalau terkait poin yang keempat yang tadi Pak Muradi sebutkan mengenai situasi politik.
Kalau diperhatikan gaya atau sikap Panglima seperti ini,
Banyak pakar yang juga mengatakan ini berpotensi membenturkan TNI akhirnya ke ranah politik.
Secara langsung kan sudah kelihatan ya.
Katakanlah misalnya.
Ada perdebatan soal penangkapan yang dilakukan oleh Polri ketika isu.
Kemudian ketika apa namanya secara terbuka Panglima misalnya mengkritik soal.
Posisi negara dalam fase merespon dinamika politik belakangan.
Katakan yang melibatkan entitas agama tertentu gitu kan.
Itu buat saya sebenarnya sudah Panglima tidak dalam posisi yang firm sebagai pimpinan.
Yang kemudian berada fokus pada ranah pertahanan negara.
Sebagaimana yang disebut di Undang-Undang 34 2004 maupun Undang-Undang 3 2002.
Soal pertahanan negara.
Jadi saya kira ini menyangkut soal pemahaman yang belum komprehensif ketika situasinya kemudian diulang berulang.
Menjadi bagian dari problem politik.
Lalu seketika kan sekarang kalau kita juga pantau pemberitaan.
Akhirnya ada juga ada pihak yang ketar-ketir begitu.
Bantahan dari Menko Polhukam, lalu juga Menhan yang menyatakan bahkan menggelar dokumen ke teman-teman pers.
Bahwa ini dokumen yang memperjelas semua semata-mata statement dari Panglima TNI ini adalah.
Masalah komunikasi yang gak lancar antar institusi begitu.
Apakah bisa dilihat demikian?
Apa memang ini ada hal yang sebenarnya harus perlu digarisbawahi?
Mengenai siapa yang pihak yang benar, siapa pihak yang sedang menutupi sesuatu begitu.
Panglima mungkin lupa juga kalau lihat undang-undang industri pertahanan.
Undang-undang TNI, bahkan undang-undang pertahanan negara.
Bahwa mekanisme proses pembelian dan sebagainya tidak.
Bukan melalui Mabes TNI, tapi melalui institusi Kementerian Pertahanan.
Hal yang sama pun misalnya di institusi yang sipil lain.
Katakanlah misalnya polisi juga punya mekanisme sendiri dan sebagainya.
Jadi saya kira data yang dilontarkan oleh Panglima.
Tidak hanya sumir, tapi juga kemudian mempunyai potensi membuat gaduh politik secara masif.
Ya. Saya kira saya juga membayangkan misalnya.
Kalau Panglima kemudian punya data yang valid soal itu.
Itu adalah tugas dari dan kewenangan dari TNI.
Untuk bisa memproteksi atau memastikan bahwa hal itu tidak terjadi.
Kalau betul itu ada.
Problemnya kan ini kemudian menjadi sumir ketika isunya menjadi pro kontra di masyarakat.
Ada yang setuju tadi seperti yang apa di media sosial ya. Betul.
Dan kemudian menjadi tidak setuju.
Dan saya kira ini menjadi salah satu pembelajaran penting bahwa.
Kalau mau mengerucut pada reformasi TNI.
Ada sebagian besar yang kemudian ditabrak oleh Panglima.
Terkait dengan posisi dia sebagai bagian dari pemimpin alat pertahanan negara.
Baik, Pak Muradi, ini possible nggak sih kalau misalnya kita sambungkan ke
Ini sebagai bentuk komunikasi manuver politik Panglima menuju wacana pencalonannya di Pilpres 2024.
Saya kira sah-sah saja dan saya kira semua individu boleh.
Tapi kemudian menjadikan TNI sebagai kendaraan untuk meningkatkan potensi elektabilitas itu yang nggak boleh.
Karena di Undang-Undang 34 2004, Undang-Undang 3 2000.
Sudah melarang bahwa TNI nggak boleh berpolitik praktis.
Jadi katakanlah apa yang dilakukan oleh Panglima.
Sejak awal sudah kita ingatkan.
Katakanlah misalnya saya sebagai pengamat dan akademisi ya.
Kalau saya cek.
Berapa kali saya kemudian mengomentari soal manuver panglima ini.
Kenapa? Karena kepatutan itu yang kemudian harus dipahami oleh kita semua.
Jadi saya kira bukan masalah apakah panglima boleh maju atau tidak.
Itu hak beliau sebagai warga negara.
Tapi pastikan bahwa embel embel dia sebagai panglima.
Itu yang kemudian harus dilepaskan.
Ketika dia mau kemudian berpolitik praktis.
Atau Pak Eksekutif misalnya mau bermanuver.
Kan mudah sekali misalnya katakanlah sudah tidak nyaman.
Misalnya beliau membaca puisi yang di Rakernas Golkar.
Saya kira sudah lagi menjadi penegasan bahwa yang bersangkutan.
Memang tidak dalam posisi yang pas ketika berada dalam posisi yang berlawanan dengan pemerintahan.
Di mana dia menjadi bagian dari itu sendiri.
Oke, Pak Muradi, ini yang terakhir singkat saja.
Di tengah kegaduhan ini akhirnya.
Pak Gatot Nurmantyo ini sering menyebut.
Ini adalah hubungan saya dan presiden saja.
Saya tidak mau urusan yang lain, Kemenhan, Menko Polhukam tidak mau.
Tapi pada akhirnya banyak suara yang meminta presiden untuk mengevaluasi pernyataan Panglima ini.
Ada yang bilang antara bakalan dicopot nih atau sah-sah saja karena dia memang Panglima TNI.
Anda melihat di mana posisi si Panglima TNI saat ini?
Ya, baca lagi Undang-Undang 34 2004 bahwa ada mekanisme koordinasi.
Dan mekanisme pengawasan di Kementerian Pertahanan loh.
Terkait dengan apa namanya apa.
Di Undang-Undang 3 2002 juga secara implisit mengatakan seperti itu.
Jadi beliau boleh langsung ketika untuk hal-hal tertentu.
Tapi hal yang bersifat politis itu harus melalui Kementerian Pertahanan.
Jadi ini mekanisme apa namanya?
Reformasi TNI yang dalam bahasa bahasa Huntington sebagai kontrol sipil objektif.
Di mana posisi dari panglima tidak dalam posisi yang aktif dalam.
hal yang bersifat politis
dan di mana posisi dari panglima tidak dalam posisi yang aktif dalam merespon hal yang bersifat politis
di mana posisi dari panglima tidak dalam posisi yang aktif dalam merespon hal yang bersifat politis

Senja dan sebagainya.
Yang harus beliau lakukan adalah berkoordinasi ke.
Kemhan, Menhan, dan juga Menko Polhukam itu.
Itu alur yang benar.
Tidak ujuk ujuk langsung misalnya menyangkut soal langsung ke presiden.
Kecuali ada hal ikhwal yang memaksa.
Di mana kemudian directly itu.
Biasanya dilakukan langsung oleh presiden.
Tidak oleh panglima.
Kalau kemudian itu dianggap ada hal ihwal yang memaksa.
Tadi. Baik, jadi kuasa itu.
Adanya di tangan presiden ya, bukan dari
Pihak panglimanya begitu ya?
Saya kira itu yang kemudian diatur di undang-undang.
Ya, oke. Baik, Pak Muradi, terima kasih.
Banyak sudah bersama kami.
Di Connected untuk membahas hal ini.